Olahraga militer kayaknya serem ya, tapi yang satu ini nggak serem kok karena nggak bikin
Kita dan nggak melatih kita untuk bersiap-siap perang. Tapi yang ini bikin kita sehat dan juga
Bugar. Penasaran? Aku juga penasaran. Ikut aja yuk langsung. Halo, Pak Michael. Apa kabar? Baik.
Nah, aku mau nanya nih, bedanya special force sama latihan militer biasanya tuh gimana sih?
Di Fit Force kita coba bawa kurang lebih konsep itu kita bawa untuk civilian. Nah, yang membedakan
Itu adalah sebetulnya alat-alatnya. Karena kalau di Special Force Training Program itu sebetulnya ada
Lima part. Satu adalah stretching, kedua adalah warm up and coordination, ketiga adalah core training, keempat adalah
Latihan militer yang satu ini diberi nama Special Force Training dan menjadi salah satu olahraga yang
Menerapkan latihan para prajurit untuk melatih stamina dan kekuatan tubuh. Special Force Training.
Ini membawa gerakan dan trik kepelatihan militer yang biasanya dilakukan di luar ruangan ke dalam.
Ruangan dan dapat diadaptasikan kepada orang tanpa latar belakang militer. Latihan ini diawali dengan pemanasan untuk memanaskan otot dan menghindari cedera. Kemudian,
Langsung mengerjakan latihan fisik seperti push up, melompat, dan plank. Meskipun hanya tahap awal, ini
Terbilang berat karena pemanasan digabungkan dengan kardio.
Capek banget. Ini aku cuman nyelesain satu round doang. Tapi ngos-ngosan aduh kayak gini. Gimana ngelakuin
3 round kayak orang-orang tadi. Dan selanjutnya kita bakalan ke bawah untuk ngelakuin.
Functional training. Kayak bakalan lebih capek lagi. Cuman semangat. Semangat sehat 2020.
Setelah pemanasan, saya berpindah ruangan, di mana di ruangan ini kami akan menghadapi berbagai rintangan.
Angkat beban sesuai dengan kemampuan. Latihannya pun beragam, mulai dari menggunakan tali tambang,
ban besar, hingga tali TRX. Meski tergolong baru dan
Berat, olahraga ini banyak peminatnya. Iya sih pasti beda, satu dari jangka waktunya gitu kan, 2 jam.
Biasanya kalau latihan tuh sejam 15 menit sampai sejam setengah gitu kan. Terus variasinya jadi dimulai dari
Core conditioning, terus kita turun ke bawah, main fungsional, ada cukup variasi dengan alat-alat.
Di bawah. Terus pas terakhir kita ada latihan.
tak cuma itu seperti temanya juga ada latihan perbensang defense yang lebih banyak lagi di dalam kemampuan ini seperti yang saya katakan tadi itu cukup menarik sekali sih
Tak cuma itu, seperti tema
Latihan militer tak lengkap rasanya jika tak ada latihan bela diri.
Program ini juga mengajarkan kita untuk bela diri menggunakan tangan kosong.
Wah, lengkap ya.
Tadi udah nyobain bela diri.
Biasanya kalau misalnya self defense yang biasa saya pernah nyobain itu.
Biasa pakai fist, pakai buku-buku jari.
Tapi tadi ini di Special Force diajarin memakai telapak tangan dan juga memakai siku.
Nah, ini sekarang lagi one on one.
Nah, tungguin ya kayak gimana keseruannya.
Kayak bakalan susah sih.
Untuk yang resolusi tahun 2020 ini ingin sehat, olahraga ini bisa menjadi salah satu alternatifnya.
Namun jangan dilakukan sendiri ya.
Harus dengan pengawasan profesional untuk menghindari cedera.
Sarah Ariyanti, Riki Maulana, Jakarta.